Pada tanggal 23 Agustus 2017 ini, PT Dirgantara Indonesia kembali melakukan uji coba terhadap pesawat Purwarupa N219.
Seperti apa kelebihan pesawat Purwarupa N219 ini, saya sudah bersama dengan Kapten Esther Gayatri Sari.
Boleh dijelaskan kelebihan dari pesawat N219 ini seperti apa?
Pesawat ini didesain memang di kelasnya sekelas pesawat-pesawat ringan ya, 19 penumpang.
Dan kelebihannya memang kita desain sedemikian rupa bisa mengakomodir landasan yang memang tidak terlalu panjang.
Ya, landasan-landasan pendek. Jadi perintis itu bisa.
Dan kelebihannya lagi simplicity.
Karena kita marketnya melihat bahwa
Untuk kegunaan di pulau-pulau, tentunya pesawatnya harus bisa low maintenance, low cost, simple, mudah dirawat.
Nah, inilah kelebihannya.
Ada bagian-bagian desain tertentu Cap, yang bisa ditunjukkan, menunjukkan kesederhanaan pesawat ini dan kelebihan desain.
Ya, sebenarnya desainnya ini sangat sederhana.
Dan setelah dua kali penerbangan saya melihat.
Pesawat ini cukup pendek landing roll-nya.
Dan tidak memerlukan braking.
Saya selama dua kali penerbangan ini tidak memerlukan braking dan sudah stop.
Jadi engine-nya besar untuk ukuran ini.
Ya, jadi memang mungkin terbukti bahwa
Desain kita saat ini memang masih terlalu dini.
Cukup untuk memenuhi kebutuhan.
Di landasan-landasan pendek.
Jadi kalau kita bilang desain overall tepat guna.
Selain itu, kita bisa lihat ke bagian dalamnya nggak nih, Cap?
Seperti apa bagian dalamnya dan ada panel-panel apa saja yang bisa
Oke, kalau di kokpitnya bisa.
Ini sementara ini pesawat prototipe itu kan belum seperti pesawat produksi.
Tapi intinya bahwa navigasi atau instrumentasi yang terpasang di kita sangat simpel.
Oke. Walaupun glass cockpit state of the art pada saat ini.
Yang semuanya sudah computerized ya.
Dan semua panel-panel tidak seperti pesawat kebanyakan.
Kita meniadakan upper panel.
Kita hanya melakukan di instrumen panel dekat ya. Jadi.
Intinya adalah simplicity.